sekaligus menjadi sebuah capaian yang signifikan dari keketuaan indonesia di asean tahun dua ribu dua puluh tiga
Terkoneksi pembayaran antara Indonesia dan Malaysia menggunakan QR Code atau QR Cross Border.
Interkoneksi ini juga sejalan dengan inisiatif G20 dalam mengembangkan peta jalan penguatan pembayaran lintas batas.
Sekaligus menjadi sebuah capaian yang signifikan dari keketuaan Indonesia di ASEAN tahun 2023. Akan diluncurkan juga QRIS antar negara Indonesia Malaysia yang setelah melalui piloting sekarang akan mulai hari ini implementasi secara full.
Dengan adanya interkoneksi pembayaran,
Pariwisata internasional mendapatkan momentum.
Dan diharapkan tidak hanya memberikan kenyamanan yang lebih besar bagi para wisatawan.
Tetapi juga memberikan manfaat bagi sektor pariwisata dan retail kedua negara.
Nah, ini berarti dengan adanya QRIS yang baru ini.
Ini merupakan peluang kita untuk melakukan joint promotion.
Kita harus tingkatkan lagi promosi kita, kita harus tingkatkan interkoneksi kita.
Sehingga kita bisa mengejar ketertinggalan jumlah wisatawan kan dengan terobosan dan inovasi.
Dan QRIS ini adalah salah satu yang akan kita gencar untuk lakukan promosi bersama dengan BI dan industri perbankan.
Pada saat bersamaan, terdapat juga peluncuran Kartu Kredit Indonesia (KKI) untuk segmen pemerintah.
Peluncuran tersebut merupakan wujud akselerasi sinergi dan inovasi dalam mendorong ekonomi digital.
Saya pikir ini sesuatu yang luar biasa ya.
Yang dilakukan oleh Bank Indonesia bersama juga dengan industri, dengan stakeholders.
Dengan lintas kementerian dan lembaga yang ingin juga sekaligus menunjukkan bahwa digitalisasi.
Teknologi dan juga tentunya inovasi, kombinasikan dengan practicality dan juga implementasi di lapangan.
Inovasi dan sinergi tersebut dilakukan untuk menumbuhkan potensi ekonomi digital yang signifikan.
Nilai ekonomi digital tahun 2022 tercatat mengalami pertumbuhan.
Dan diproyeksikan akan meningkat hampir dua kali lipat pada tahun 2000.
Oleh karena itu, pemerintah dinilai perlu melakukan berbagai upaya dalam mengakselerasi potensi ekonomi digital.
Melalui berbagai inovasi kebijakan.
Oleh karena itu domestic market menjadi penting dan digitalisasi menjadi salah satu backbone.
Bukan hanya buffer, tetapi akselerator pertumbuhan ekonomi.
Karena pertumbuhan ekonomi kita untuk mencapai itu tidak bisa kurang dari 6%.
Komitmen Bank Indonesia mendigitalkan sistem pembayaran menjadi epicentrum ekonomi keuangan digital.
Kita bangun konektivitas digital sebagai satu nusa digitalisasi ekonomi keuangan Indonesia.